Serta anggota Paspampres.
Namun untuk menentukan tiap-tiap posisinya,
Capaska diberi kesempatan untuk menjajal semua posisi.
Sebagai langkah penilaiannya.
Utamanya kalau dari pasukan 17 itu pasti kita nilai dari tingginya.
Tingginya kita urutkan dari mulai depan ke belakang.
Kemudian untuk pasukan 8 dari mulai pembawa baki 1, baki 2.
Pengibar bendera dan di belakang serpiannya.
Terus untuk pemilihan calon komandannya.
Utamanya dari sikap.
Kemudian dari penampilan, pelafalan suara saat mengambil aba-aba.
Serta ketegasan dia di lapangan.
Selain harus menguasai materi,
Capaska juga perlu benar-benar memperhatikan ketenangan.
Daya ingat, hingga gerakan.
Tapi kalau untuk tantangan di 17 itu lebih ke tempo.
Karena kalau di depan itu temponya beda.
Di belakang tuh harus nyesuaiin dulu lama.
Untuk memimpin pasukan itu.
Biar tepat pada posisinya itu rumit, sangat susah.
Kan di sana ada patok, ada di suara.
Saya itu belum bisa yang namanya pakai suara perut.
Baru-baru bisa pakai cara perut.
Nah, sekarang masih pakai suara kerongkongan.
Jadi suara itu cepat habis.
Untuk di pengibar, di pengerek khususnya.
Itu kendalanya itu di lagu.
Kadang-kadang kita tangannya tuh kecepatan naiknya.
Kadang lambat juga.
Untuk membentang itu kendalanya itu biasanya di angin.
Karena kita pas ngebuka bendera itu.
Udah pas ada dorongan angin dari belakang itu.
Kita agak goyang karena harus tegakkan badannya itu.
Pas ada dorongan angin dari belakang itu.
Agak goyang harus tahan gitu.
Di kelompok 17 pastinya tempo di kaki sama tangan tuh harus pas.
Dan saya tuh selalu menaikkan kaki.

Jadi temponya itu masih ya bener yang kata Made bilang.
Masih ambaradul, pastinya di tangan berat.
Dan deg-degan juga, kaki kita pasti tremor kan.
Pegang baki gitu.
Penentuan posisi petugas Paskibraka.
Ada di tangan koordinator pelatih Paskibraka.
Waktu penentuannya juga akan dilakukan menjelang upacara kemerdekaan.

Indrayani Laksmi, Andika Suramanto, Depok, Jawa Barat.